Aku beliin ya buat kado anniversary pertama kita.
Apaan sih, gak usah.
Enggak, aku aja.
Keren banget, apalagi kamu yang pakai.
Gue beneran gak suka Michelle ngerebut hatinya Rifki.
Udah ya, Bu.
Kamu temannya Rifki kan?
Kelasnya nggak di sini, Om, tapi di sana kalau nggak salah.
Saya mau ketemu sama kamu.
Bukan sama Rifki.
Emangnya ada perlu apa ya, Om?
Saya tahu kamu lagi dekat sama Rifki.
Pasti Rifki akan dengerin semua omongan kamu.
Ya kali saya dekat sama Rifki.
Saya tahu Rifki.
Dia tidak akan meminjamkan jaketnya pada orang yang di mata dia tidak spesial.
Itu jaketnya Rifki kan?
Berarti saya nggak salah nemuin kamu.
Jadi om mau minta tolong apa tadi, Om?
Kamu bujuk Rifki.
Untuk minta maaf sekali lagi sama Aldino.
Di depan seluruh murid.
Bukannya Rifki udah minta maaf sama Aldino ya om pas di rumah sakit?
Saya terpaksa cerita sama kamu.
Saya lakukan ini demi Rifki.
Papanya Aldino akan membawa kasus ini ke polisi.
Kalau Rifki tidak minta maaf sekali lagi sama Aldino di depan semua murid.
Saya nggak berani, Om, nggak bisa.
Anak saya satu-satunya di penjara.
Ngomong sama Rifki untuk minta maaf sama Aldino.
Saya usahakan ya, Om.
Terima kasih ya.
Boleh Om minta juga nomor HP kamu?
Beta ini tuh paling heran sekali.
Kenapa ale bisa kasih pinjam ale punya jaket kesayangan itu buat.
Jangan-jangan ale ini naksir lagi sama itu nona?
Wah, jangan gitu dong, Ki.
Yang bener dong, Ki, lo.
Makanya tuh, bener banget.
Udah deh, lu ngaku aja deh sekarang.
Lu beneran naksir kan sama si Michelle?
Kok bisa sih, Ki? Lo segitu pedulinya sama dia.
Nih, ya kenapa gue bisa kasih jaket gue ke Michelle?
Karena bentuk gue gak setuju sama perilaku kalian semua ke dia.
Ya bukan dia doang, tapi semua perempuan. Apalagi kalian sampai numpahin saus ke roknya dia.
Tapi dia itu toh sudah bikin Ale akhirnya punya hukuman tambah jadi 3 minggu.
Jadi wajarlah kalau kita kasih pelajaran toh.
Tapi ingat, perempuan, kalau lo mau kerjain itu orang,
Ya, mau ngerjain yang kasih gue hukuman.
Mau kerjain siapa?
Oke, temennya Aldino kayak yang cowok-cowok.
Kalau ale tidak naksir sama itu nona.
Oh, lo gak percaya gue, Div?
Ya ini gak ada yang percaya.
Gimana mau percaya?
Gimana?
Percaya gimana?
Iya, kau tidak bersikap adil, nanti anak-anak yang lain bilang saya ini tidak bersikap adil juga sama kau. Nah.
Dari mana gua nggak adil?
Yang benar lagi.
Lu kurang jelas emang tadi.
Bukan begitu masalahnya kawan, tapi kau punya sikap itu buat anak-anak tuh jadinya bingung gitu.
Ini mau ke mana lagi?
Lu beneran dikerjain sama Rifki?
Kenapa sih datang-datang pada marah?
Enggak, lu beneran dikerjain sama Rifki?
Kita harus bikin perhitungan nih sama si Rifki.
Itu nggak bisa dibiarin.
Bisa-bisa cewek-cewek JP yang lain bakalan digituin juga.
Gue sebenarnya masih kesel banget sama si Rifki.
Sama temen temennya juga yang udah ngerjain gue.
Tapi gue gak mau semua jadi ribut gara-gara masalah gue.
Lama-lama makin melunjak nih anak IPS.
Bisa udah gak sih?
Nih ya, gue ngerti kalian tuh masih kesel sama Rifki.
Masih dendam sama Rifki.
Cuman jangan jadiin alasan dong.
Buat kalian bisa dendam sama anak IPS.
Tapi lo beneran gak apa-apa, Shell?
Atau mau gue antar beli rok baru ke koperasi sekarang?
Kena saus doang.
Gue gak digebukin.
Emang gue udah babak belur.
Mau pakai jaketnya Rifki?
Kok bisa sih ada jaketnya Rifki di lo?
Aduh, udah deh.
Lo tuh jujur aja deh sama kita-kita.
Lo tuh ada hubungan apa sih sama Rifki?
gue udah bilang berapa kali sih
Gue gak ada hubungan apa-apa sama Rifki.
Ya kalau nggak ada hubungan spesial, ngapain dia ngasih jaketnya ke lo?
Aduh, apaan sih kalian tuh ngaco deh.
Gue tuh cuman gak mau aja Michelle kena masalah pacaran sama anak IPS.
Udah gitu aja kok.
Anak-anak, jangan ribut.
Maaf ya, Ibu agak terlambat. Ya, Bu.
Bisa bantu Ibu bersihin papan tulis?
Yaudah kalau gitu aku beli dua-duanya ya.
Buat kado anniversary pertama kita.
Apaan sih, gak usah.
Enggak, aku aja.
Keren banget, apalagi kamu yang pakai. Hijau, hijau.
Gue beneran gak suka.
Udah ya, Bu.
Anak-anak, sekarang dibuka.
Halaman 129 ya.
sampai jumpa di video selanjutnya
kalo keren langsung gue tahan sebentar
Parampuang satu ini dia bikin apa lagi dia ke sini e? Gua.
Gue tau kalau lu pasti nyariin gue kan.
Ya, gue tau lo pasti kangen.
Lu gak bisa jauh-jauh dari gue.
Lu pasti mau deket.
Terus.
ikut gue sekarang
Ngomongnya.

lo harus minta maaf kalau dia gak bisa ke sana
Akuin kalau lo salah.
Biar masalah ini selesai lah.
Ana satu ini.
Memang paling menyebalkan sekali.
Rifki gak akan pergi.
Lo gak bisa maksa dia.
Gue di sini buat Rifki.
Bukan buat kalian kok.
Ngadepin gue tanpa backingan temen lo?
Kau bisa jaga kau punya mulut tidak?
Sama aja kau sudah hina.
Anak-anak IPS semua.
Woi, kalian mari sini.
Ini dia ini anak-anak IPS.
Paling kurang ajar.
Eh, kalian mau ke mana?
Kalian tuh apa-apaan sih?
Bisa gak sih tahan emosi?
Ini itu masih area sekolah, tau gak?
Ini jangan-jangan nih ya.
Beneran jadian nih.
mereka juga harus dihukumkan
biasa sama kayak yang lain
Nah, benar tuh.
Akan bersikap adil.
Kalau memang Rifki sama Michelle itu sudah terbukti berpacaran.
Itu aja dia tadi jalan bareng.
Bisa bubar gak kalian?
Kalau kayak begini terus.
Kita ngomong saja di kantin e.
Lu pada duluan aja.
Beta tunggu di kantin e.
Gak usah megang tangan gue.
Lu denger gak sih kita digosipin apa?
Banget sih sama omongan orang. Hah?
Lo ya yang mau pacaran sama gue?
Ngeselin banget sih lo.
Perlakuan lo tadi itu.
Malah salah paham sama kita.
Ya makanya lu gak usah sok sok berani.
Untuk nyamperin gue.
Apalagi lu main ke wilayah anak IPS.
Ya sekarang lo terima aja resikonya sendiri.
Agresif banget sih deketin gue.
Kalau nggak terpaksa.
Apalagi setelah lo nyuruh temen-temen lo buat ngerjain gue.
Gak usah deket-deket.
Gue udah jujur ya sama lo.
Gue udah bilang, gue jujur kalau.
Gua sama sekali nggak terlibat.
Ya walaupun lu udah fitnah gue.
Sama Bu Dia.
Tapi gue bukan tipe yang dendaman sama perempuan.
Kalau gue mau kerjain lu.
Gue akan kerjain sendiri.
Gak akan gue minta tolong sama temen temen gue.
Untuk ngerjain lo, paham?
Lo tau kenapa gue lakuin ini semua?
Di depan semua anak-anak.
Biar lo gak dilaporin ke polisi.
Gak akan gue lakuin.
Apalagi di depan anak anak.
Karena urusan gue, masalah gue udah selesai sama Aldino.
Dan gue udah pernah minta maaf sama dia.
Lo tuh egois banget ya.
Nih ya gue kasih tau.
Makin peduli ya sama gue.
Sampai urusan gue sama bokap gue mau lo bantuin.
Lo mau jadi menantunya ya?
Tapi.
lo mau jadi penyelamat
lo mau jadi penyelamat
lo mau jadi penyelamat
Gak usah ribet-ribet.
Untuk bantuin gue nyelesain masalah gue sama Aldino.
Karena itu udah selesai.
gak bertanggung jawab
Tanggung jawab. Ketua.
gak bertanggung jawab
gak bertanggung jawab